Dari 48 orang penghuni ruangan seperti kerangkeng yang berada di belakang rumah Bupati nonaktif Langkat Terbit Rencana Perangin Angin.
Orang diperiksa petugas BNN Provinsi Sumatera Utara dan Kabupaten Langkat di kantor Camat Kuala, Kabupaten Langkat.
Hasil asesmen akan jadi acuan petugas mengambil kebijakan pemindahan mereka ke tempat rehabilitasi korban penyalahgunaan narkoba atau dipulangkan kepada keluarga.
Hingga saat ini BNN Langkat hanya menyatakan tempat pembinaan narkoba yang diduga jadi tempat perbudakan modern itu belum memiliki izin.
Meski sudah berdiri sejak 10 tahun lalu.
Kami ada ke situ mendampingi dari Polres dan Dirnarkoba.
Di situ kami mendengar keterangan dari pengawasnya, Pak Suparman, ada sekitar 48 orang.
Dan di situ hanya dua kamar, yang satu kamar keterangan dia 21 orang.
Kalau tidak salah satu kamar lagi 27 orang.
Warga penghuni ruangan seperti penjara mengaku tinggal bersama belasan orang lainnya dalam satu ruangan.
Ruangan pertama berisi pendatang baru, sedangkan ruang kedua untuk penghuni yang lebih senior.
Mereka hanya diizinkan keluar ruangan saat aktivitas olahraga pagi dan kegiatan membersihkan sekitar ruangan.
Bagi yang sudah tinggal lebih 3 bulan boleh ikut bekerja di pabrik kelapa sawit milik Bupati Nonaktif Langkat.
Tadi kami gerak mulai dari jam 9 tadi itu gerak, Pak. Gerak jalan keluar kan, ngambil buah-buah dari masyarakat.
Kita kan pakai dump truck, Pak.
Biasanya digaji atau gimana tuh kalau?
Ya digaji lah Pak, karena kan saya bukan anak apa lagi kan gitu. Saya kan kerja.
Rutinitas setiap hari-hari menurut diri pribadi seperti nyuci baju, nyapu halaman sekitar tempat itu.
Ya gitu, olahraga kadang.
Pengawas warga binaan mengaku mempekerjakan mereka untuk menambah keahlian.
Selama bekerja, mereka tidak diberi gaji.
7.30 karyawan masuk, warga binaan kita juga 7.30.
Pulangnya 5.30, 5.30 juga.
Makan orang ini cukup 3 kali satu hari, bahkan berlebih.
Di mana sih ada tempat pembinaan itu yang bergaji? Coba saya tanya dulu.
Ini kita meluruskan ya.
Bahkan kalaupun dia rehab yang resmi, bayar nggak?
Jadi di mana ada gajinya tempat orang pembinaan?
Sejumlah keluarga warga binaan mengaku tempat itu baik.
Wajar bagi mereka berada di sel dengan tujuan agar warga binaan tidak melarikan diri.
Karena di pemberitaan itu dibilang perbudakan makan dua kali sehari gitu ya kan.
Padahal saya nampak sendiri gitu.
Karena saya pun masyarakat di situ.
Saya lihat sendiri mereka itu makannya itu 3 kali sehari dan sangat-sangat layak kalau menurut saya.
Hingga saat ini polisi masih melakukan penyelidikan dugaan perbudakan buruh pabrik kelapa sawit milik Bupati Nonaktif Langkat Terbit Rencana Perangin Angin tersebut.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Langkat, Sumatera Utara.